Calon Gubernur DKI Jakarta Agus Harimurti Yudhoyono menghadiri undangan perayaan Maulid Nabi Muhammad di Masjid Darussalam, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Dalam acara itu, Agus didaulat berbicara di hadapan Majelis Taklim Fakihatudin yang didominasi wanita.
Dalam sambutan singkatnya, Agus mengajak umat Islam untuk menjadikan Nabi Muhammad sebagai teladan.
Agus mencontohkan kehadiran Nabi Muhammad yang mampu membawa umat keluar dari zaman jahiliyah menuju peradaban mulia.
Saya ingin membawa sebuah perubahan dan saya meneladani beliau, Nabi Muhammad, Nabi besar kita, juga seorang reformis sejati.
Membawa perubahan, membawa sebuah bangsa dari zaman ataupun masa yang suram, jahiliyah, menuju masa yang penuh dengan peradaban.
Civilization yang semakin lama semakin mulia kita harapkan.
Dan ini semangat perubahan ini tentu juga dicontohkan bahwa tidak ada sesuatu itu.
Yang mudah datang begitu saja untuk mengubah suatu masyarakat, apalagi sebuah bangsa, tentu membutuhkan berbagai sacrifice, pengorbanan.
Banyak fitnah, serangan, cercaan, dan lain sebagainya.
Tetapi jika hatinya teguh dan tujuan serta niatnya itu adalah baik untuk kemuliaan masyarakat yang lebih luas.
Kemuliaan sebuah bangsa tentu insya Allah akan diberikan kekuatan dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.